Pabrik sepatu di Cikupa, Tangerang yang memproduksi sepatu merek ternama di dunia, Puma,
Tengah mengambil langkah efisiensi dengan memutus kerja kepada 600 orang.
Dari jumlah total 2.400 karyawan yang ada.
Rabu sore, Kepala Hubungan Industrial Disnaker Kabupaten Tangerang, Banten.
Mengatakan pemutusan hubungan kerja 600 karyawan tertuang dalam surat pemberitahuan.
Yang dikirimkan PT Horming Indonesia tanggal 8 Mei.
Adanya perlambatan ekonomi global dan lesunya pasar dunia terutama di Eropa.
Membuat permintaan order PT Horming Indonesia terus menurun.
Mereka terpaksa harus melakukan efisiensi agar tetap bisa bertahan.
Agar hak-hak pekerja yang terdampak PHK terpenuhi sesuai dengan Undang-Undang dan PP Nomor 35 Tahun 2000.
Pihak Disnaker Kabupaten Tangerang akan terus melakukan pemantauan.
Memang alasan PHK ini selain efisiensi, memang mereka juga memiliki kelebihan.
Karena waktu itu mereka memiliki begitu ada dua pekerjaan selain membuat sepatu.
Juga membuat soalnya juga.
Dan pada saat sekarang sol itu mereka beli dari daerah lain, Majalengka.
Sekarang mereka hanya produksi sepatunya saja.
Dan terkait dengan hak-haknya sudah diberikan sesuai dengan ketentuan peraturan perundang-undangan.
Dan PP 35 tahun 2021.
Dan untuk perlindungan terhadap hak-hak tersebut telah diatur dalam perjanjian bersama.
Serikat pekerja, dua serikat pekerja yang terdaftar pada perusahaan tersebut.
Dan juga perjanjian bersama antara pekerja yang terdampak dan juga perusahaan.
Dengan adanya pemutusan hubungan kerja terhadap ratusan karyawan PT Horming yang berada di
Kecamatan Cikupa, Kabupaten Tangerang, Banten tersebut membuat gelombang pengangguran di
Kabupaten Tangerang sulit terbendung.
Berdasarkan data Pusat Statistik BPS, jumlah pengangguran di Kabupaten Tangerang saat ini
Jumlah tersebut berpotensi terus bertambah.
Kabid Penempatan dan Perluasan Kesempatan Kerja Disnaker Kabupaten Tangerang menyebut 600 karyawan PT Horming yang terkena pemutusan hubungan kerja akan diberi.
Pelatihan kewirausahaan agar tidak menganggur.
BPS ya, kita tidak bisa menyebutkan data pengangguran meningkat atau menurun untuk saat ini, tetapi data yang kita
Miliki saat ini adalah 100.
terus apabila memang
Itu data dari BPS. Terus apabila memang ada tenaga kerja kita.
PHK memang ada JKP tadi ya, jaminan ketenaga kerjaan. Dan memang di kami di Dinas Tenaga Kerja juga menyediakan fasilitasi pelatihan untuk wirausaha baru.
Diketahui sebelumnya, PT Tuntex Indonesia yang merupakan pabrik garmen terbesar di Kabupaten Tangerang
Juga bangkrut hingga membuat 1.163 karyawannya terkena pemutusan hubungan kerja.
Alasannya pun sama akibat dampak dari pandemi COVID-19.
Naiknya inflasi di Eropa membuat pesanan ekspor terus mengalami penurunan dari tahun ke tahun.
Sehingga PT Tuntex tidak bisa lagi bertahan.
Dodi Wahyudi, Tangerang, Banten.